Saudara politisi PDIP yang juga Ketua DPR Puan Maharani tampil mesra dengan Presiden Jokowi di acara World Water Forum di Bali.
Puan menyatakan tidak ada pembicaraan soal politik atau Rakernas dengan Jokowi selama di Bali.
Puan Maharani mengaku banyak berkomunikasi dengan Jokowi selama di Bali.
Namun Puan mengaku tak bicara politik, hanya terbatas soal tema acara KTT, yaitu tentang air.
Selama di acara gala dinner KTT, Jokowi menyambut Puan dan sempat berbincang sejenak.
Selama di Bali kita berkomunikasi, kemarin acara gala dinner, hari ini opening.
Terus high level meeting, ya kita komunikasi, saya duduknya sebelahan dan selalu bersama-sama.
Ada soal ngomongin Rakernas nggak?
Saudara, PDIP menyatakan tidak akan mengundang Presiden Joko Widodo di acara Rakernas yang digelar akhir pekan ini.
PDIP menyebut Jokowi tak diundang karena Rakernas kali ini lebih banyak bahas masalah internal.
Ketua DPP PDI Perjuangan Said Abdullah menyatakan Rakernas kali ini lebih membahas permasalahan internal partai.
Ketua DPP PDI Perjuangan Said Abdullah sebut dalam Rakernas partainya lebih membahas permasalahan internal.
Salah satu soal persiapan Pilkada 2024. Karena itu undangan dari pihak luar sangat terbatas.
Rakernas PDIP akan digelar
24 hingga 26 Mei mendatang.
Maknai bahwa memang udah nggak mau mengaitkan Pak Jokowi di internal partai.
Rakernas kali ini lebih banyak orientasinya ke dalam.
Maka memang undangan-undangan keluar itu sangat terbatas sekali.
Karena memang orientasinya lebih banyak ke dalam menghadapi pilkada yang akan datang.
Oke. Kita ikut sama Pak Said.